Setelah gelar perkara NH, pria yang membunuh anak tirinya di Kecamatan Gunung Kaler, Kabupaten Tangerang, Banten ditetapkan menjadi tersangka Selasa sore.
Motif tersangka tega menghabisi anak tirinya MIP yang masih berusia 8 tahun dengan cara mencekik lehernya hingga tewas cukup mencengangkan dan di luar nalar.
Tersangka ingin mendapatkan bantuan berupa beras atau uang dari warga yang nantinya datang untuk melayat untuk menutupi kesulitan ekonomi keluarganya.
Meski demikian, Satreskrim Polresta Tangerang yang melibatkan psikolog dalam pemeriksaan akan mendalami motif yang diutarakan tersangka kepada penyidik tersebut.
Rencana untuk menghabisi anak tirinya itu pun akhirnya dilakukan ketika tersangka diminta istrinya untuk mengantar korban buang air besar ke saluran irigasi.
Satreskrim Polresta Tangerang menjerat tersangka dengan pasal 3.
340 KUHP tentang pembunuhan berencana dan Undang-Undang Perlindungan Anak.
Yang bersangkutan itu berpikir sendiri karena tertutup pun daripada karakter, sifat, dan perilaku daripada tersangka tersebut.
Kami akan coba untuk dalami kembali. Ya, apa maksud daripada yang bersangkutan menyampaikan kalau kebutuhan ekonomi yang mendorong tersangka melakukan perbuatan dengan sengaja menghilangkan nyawa seseorang. Sebelumnya,
Pria itu diamuk warga karena menganiaya anak tirinya berusia 8 tahun di Kecamatan.